Aku akan membuat. Mari kita.
Lihatlah apa yang kubawa.
Apakah kitab kuno ini peninggalan kerajaan Pajajaran ini, Gusti Prabu?
Apakah kau bisa membacanya?
Izinkan hamba untuk melihatnya, Gusti.
Kitab kuno ini adalah warisan dari perguruan Tumasek, Gusti Prabu.
Di dalam kitab ini banyak sekali terdapat ilmu kanuragan yang amat mumpuni.
Maka dengan sangat mudah Gusti Prabu bisa mengendalikan senjata hanya dengan menggerakkan mata dari kejauhan.
Sungguh sakti ilmu yang ada di kitab itu.
Aku harus menguasainya.
Dan akan lebih mudah bagiku.
Untuk menghabisi Kian Santang dan juga musuh-musuhku.
Sudah, pasrah saja.
Bilang lagi. Dia tenggelam, adik.
Aku yakin Yunda Subanglarang dan juga orang yang telah menolongnya pasti mereka tewas.
Benar, adikku, kamu benar.
Sebaiknya kita sekarang ke istana besar Pajajaran.
Kita laporkan kepada keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa.
Kau benar, Raka. Mari kita segera ke istana.
Kakanda, ya Allah, alhamdulillah kita selamat, Kakanda.
Kakanda. Terima kasih banyak, Kakanda.
Kakanda, Dinda sangat merindukan Kakanda.
Dinda tidak menyangka kita akan bertemu dalam keadaan seperti ini.
Dinda, Dinda pasti lelah. Sebaiknya Dinda beristirahat.
Terima kasih.
Allah sudah mempertemukan kita di dalam musibah seperti ini.
Dinda tidak menyangka.
Kakanda, Dinda sangat merindukan Kakanda.
Benar sekali, Gusti.
Gusti Prabu akan menjadi seorang raja.
Dengan ilmu kanuragan yang tanpa tanding.
Apakah kau bisa mengajariku?
Tentu saja, Gusti Prabu.
Baiklah, Gusti Prabu.
Terima kasih, Kidomas.
Hamba sudah tidak sabar melihat Gusti Prabu menjadi raja di raja di bumi Pasundan ini.
Tenanglah, Senopatiku.
Sebentar lagi akan tiba.
mereka harus dilaporkan
mereka harus dilaporkan
Mereka harus dilaporkan.
Laporkan.
Kepada Ayahanda Prabu Marta Singa.
Kalian tidak akan pernah sampai ke Prabu Martasinga.
Karena kalian akan mati di sini.
Mohon ikuti gerakanku, Gusti Prabu.
Aku akan membuat Surawisesa menjadi sangat sakti.
Agar bisa kuperalat untuk menghabisi Siliwangi.
Gusti Prabu harus bisa menguasai jurus mata elang terlebih dahulu.
Mengapa Kidomas berhenti?
Maaf, Gusti Prabu.
Gusti harus menguasai jurus mata elang terlebih dahulu.
Dari itu, kita harus berlatih sekali lagi.
Setelah itu, kita akan naik ke tingkat berikutnya.
Yaitu jurus olah mata.
Baiklah kalau begitu.
Sebaiknya saat ini kita menginap di sini saja.
Karena melihat keadaanmu, kamu belum pulih benar.
Esok hari kita baru lanjutkan perjalanan.
Baik, Nimas.
itu kan pelang sendiri
Ampun, Kisanak. Ampun. Cepat.
Ini.
Aku
di kedai ini
Aku